Laga Big Match Liga 1 Indonesia yang mempertemukan tuan rumah Arema FC kontra Persib Bandung diwarnai kerusuhan supporter.
Para supporter yang kecewa dengan kepemimpinan wasit turun ke lapangan hingga terlibat bentrok.
Amuk massa ribuan supporter ini terjadi di jelang akhir laga antara tuan rumah Arema FC kontra Persib Bandung di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, Jawa Timur, Minggu malam.
Para supporter tuan rumah yang berada di tribun nekat turun ke lapangan hingga terlibat bentrok dengan puluhan petugas pengamanan internal panitia penyelenggara.
Baku hantam pun tak terelakkan.
Kericuan semakin meluas setelah para supporter yang berada di tribun ekonomi sisi selatan turut turun ke lapangan.
Hingga akhirnya kericuan terjadi hingga bangku ofisial dan pemain.
Akibat kejadian tersebut, pelatih Persib Bandung Mario Gomez terluka di bagian pelipis kanannya.
Kerusuhan terjadi saat para supporter tuan rumah kecewa dengan kepemimpinan wasit yang dinilai kerap merugikan Arema.
Puncaknya saat wasit mengganjar kartu merah pemain Arema Dedi Setiawan di menit ke.
88. Jadi teman-teman Aremania itu kan sepertinya merasa kecewa dengan keputusan wasit, ada kartu merah, kemudian ada beberapa orang tadi dari bahwa.
Tribun penonton, bahwa tribun skor itu pengen meringsek masuk ke lapangan.
Sesuai pola pengamanan kita kan yang menghalangi pertama kan dari security internal.
Untuk internal ini berupaya mengamankan wasit.
Di situ terjadi salah paham.
Disangkain teman-teman Aremania mungkin membela sini.
Pemain, wasit, semua ofisial kita.
Tapi alhamdulillah.
Atas kejadian ini, panitia penyelenggara meminta maaf kepada seluruh pihak, termasuk suporter Arema, serta bertanggung jawab atas seluruh kejadian ini.
Meski demikian, pihak Panpel mengaku pertandingan ini digelar sudah sesuai prosedur.
Kami selaku Ketua Panpel secara pribadi.
Juga sekali lagi mohon maaf.
Apa yang sudah kami kerjakan sesuai dengan tugas Panpel adalah mengamankan terhadap pertandingan.
Kita sudah mengevakuasi korban secepat-cepat.
Mana yang bisa kita hubungi.
Hingga Minggu malam masih ada puluhan korban dari supporter tuan rumah yang dirawat di rumah sakit akibat semprotan gas air mata.